Ratusan orang tua menjemput anak-anaknya yang mengikuti demonstrasi di Jakarta pada Rabu.
Bahkan saat demonstrasi terjadi, ada seorang ibu dengan sambil menangis.
Meminta anaknya untuk pulang dan tidak melakukan aksi.
Kamu anak sekolah, belajar, belajar, belajar, itu tugas kalian, nak.
Kejadian mengharukan menyelimuti demo pelajar yang berlangsung di belakang gedung DPR.
Saat seorang ibu bernama Suci meminta anaknya untuk pulang dan tidak melanjutkan aksi.
Sambil menangis, sang ibu mencari dan memanggil-manggil anaknya yang diduga ikut demo.
Dengan menggunakan pengeras suara.
Dilansir dari detik.com, Suci yang bekerja di Kesekjenan DPR itu
Mengetahui keberadaan anaknya bergabung dengan pelajar lainnya.
Untuk berdemo di DPR dari media sosial teman anaknya.
Saya baru tahu kalau anak saya ke sini tadi karena saya.
Khawatir ngehubungin.
Salah satu temannya dan dia bilang kalau Faiz.
Ada di status salah satu temannya yang ikut ke demo di sini, demo DPR.
Sementara itu, ratusan pelajar diamankan di Mapolres Metro Bekasi.
Saat hendak bertolak ke Jakarta untuk mengikuti aksi demo di depan gedung DPR.
Beserta pengunjuk rasa lainnya.
Ironisnya, para pelajar yang diamankan tidak mengetahui tujuannya ke Jakarta.
Pasukan Putih Abu-Abu mengaku tersulut ajakan yang tersebar di media sosial.
Di markas Polda Metro Jaya, sejumlah orang tua siswa Rabu malam.
Menjemput anak mereka yang diamankan aparat kepolisian.
Saat menggelar aksi unjuk rasa di depan gedung DPR.
Sebelum dipulangkan, para pelajar didata terlebih dahulu.
Dan membuat surat pernyataan agar tidak mengulangi perbuatan mereka.
Sementara itu, para orang tua juga membuat surat pernyataan.
Agar mengawasi anak-anak mereka agar kejadian serupa tidak terulang.
Sekarang ini kita.
Menghubungi orang tuanya.
Biar orang tuanya tahu apa yang dilakukan oleh anaknya seperti ini ya.
Ini menjadi suatu evaluasi untuk tetap melakukan pengawasan terhadap anak-anak.
Hingga Rabu malam, polisi mengamankan 570 pelajar.
Yang berasal dari Jakarta, Bogor, Karawang, dan Depok.
Tim Liputan CNN Indonesia.